Dan diskusi malam.

Nasi sudah? Gimana Pak? Masih meratapi nasi sudah menjadi bubur, Pak?
Atau mungkin nasinya udah jadi bubur.
Semua nih hari ini nih, Pak. Top, sudah jadi cendol. Ini minggu lalu udah nasi menjadi bubur, masa minggu ini nasi menjadi bubur? Oke, hari ini nasi menjadi kuning ya. Coba cari bahan ya.
Nasi kuning jadinya ya, kita nggak tahu kan.
Oh iya, benar juga, nasi jadi bir. Nah, kan? Hari ini.
Politisi paling dekat dengan anak muda.
Kesukaan semua anak muda Gen Z Indonesia.
Tepuk tangan paling meriah untuk Pak Ahmad Sahroni.
Bagaimana Pak Syaroni?
Kira-kira balihonya sudah terjawab belum?
Nanti akan terjawab karena sekarang Anies dulu.
Baru ntar gue. Respect, keren banget. Ya. Tapi.
Tapi Pak ya mau.
Balihonya Pak Ahmad Sahroni ini selalu unik.
Kalau saya perhatikan.
Salah satu contohnya kemarin itu viral itu adalah baliho.
Dengan pose seperti ini?
Cocok jadi apa ya?
Mau nanya itu sebenarnya bisa lewat Instagram sebenarnya, Pak.
Ya, agak
ya gak ada harus bikin seperti itu pak
Boros sebenarnya, Bang.
Dan justru karena ngeliat baliho seperti itu saya jadi bertanya-tanya nih, Pak.
Maksudnya orang sehebat Bapak Syaroni aja bingung mau jadi apa.
Iya Pak, kita nggak punya pilihan lain Pak. Kita cuma bisa jadi ini Pak.
Kita, Pak, kalau bikin baliho tuh yang adanya tuh cuma pose begini mikir.
Besok materi apa ya?
Dan salah satu balihonya Pak Ahmad Syaroni juga yang menarik waktu itu.
Pak, ini juga mohon maaf nih, Pak.
Kita semua rakyat Indonesia semuanya pernah, Pak, mimpi jadi presiden, Pak.
Enggak kita buat jadi baliho, Pak.
Mentok-mentok kalau kita mimpi jadi presiden itu cuma kita ceritain di teman tongkrongan, Pak.
Sampai situ doang, Pak.
Aku nih curiga jangan-jangan Pak Ahmad Sahroni ini kalau bangun pagi abis mimpi jadi presiden dia langsung mikir,
Mimpi presiden.
Bikin baliho ah.
Agency. Langsung jadi, cepet banget gitu. Luar biasa.
Tapi kita juga kedatangan Bapak Herzaky nih dong. Wih, luar biasa.
Iya nih, perwakilan dari Demokrat.
Benar, luar biasa sekali.
Gimana Pak Demokrat? Enak ya abis ditraktir ayam berkah sama PDIP?
Walaupun kita nggak tahu yang berkah itu ayamnya apa koalisinya.
Kita nggak tahu. Kita nggak tahu. Tapi ada yang ada.
Ada yang menarik, Pak, karena di foto itu ada foto yang waktu itu tersebar di sosial media.
Ini merah juga tapi bukan kebaya, bukan.
Ini foto Sekjen PDIP dan Sekjen Demokrat, foto sambil megang tos-tosan di Ayam Berkah Blok M.
Itu kan, wih, kok bisa kayak begitu gitu.
Iya, padahal selama ini kita tahu PDIP dan Demokrat itu bermusuhan.
Makanya ini jangan-jangan memang apa masih, tapi masih berkah kan koalisi yang sekarang, Pak, maksudnya?
Masih berkah, alhamdulillah Pak ya.
Sekarang lagi banyak orang yang bertanya-tanya.
Apalagi semenjak kejadian ini ya.
Kita mencari siapa cawapres Anies selanjutnya.
Tema hari ini.
Padahal sebenarnya nih Pak ya, ini kita anak muda gampang loh Pak sebenarnya mau nyari cawapres.
Kok bisa koalisi Pak Anies susah nyari cawapres?
Presiden aja bisa cawe-cawe, maksudku kok susah banget.
Ya, dan kalau saya lihat di Twitter gitu Pak ya.
Netizen tuh menggadang-gadang empat nama yang cocok menjadi cawapres.
Pak Anies Baswedan.
Ada Ibu Khofifah.
Ada Bapak AHY.
Ada Bapak Ridwan Kamil dan Bapak Airlangga Hartarto.
Benar. Kita coba bedah satu persatu. Ini kita ngebantu bapak-bapak sekalian.
Yang pertama Bu Khofifah.
Bu Hovifah itu cocok bagus jadi wakil presiden.
Karena kalau dia jadi wakil presiden, akhirnya kita punya lagi wakil presiden seorang perempuan.
Ya meskipun yang ini bukan ketum partai, tapi setidaknya masih tetap bisa pasti.
Tapi menurut gue yang cocok itu Bapak Ridwan Kamil dong.
Karena dia masih muda.
Jadi kalau misalkan ada pertanyaan bisa langsung Instastory.
Nggak perlu bikin baliho.
Nggak perlu bikin baliho.
Tapi satu lagi yang cocok lagi adalah Pak AHY.
Pak AHY kalau misalnya dia jadi wakil presiden, dia muda.
Dia cerdas. Dan yang pasti kalau Pak AHY jadi wakil presiden.
Pak Herzaki kemungkinan jadi Menkominfo katanya.
Nggak tahu.
Nggak ada yang tahu.
Kita nggak ada yang tahu.
ini lah ini lah
Tapi dari semuanya, Dido.
Menurut saya yang paling oke itu adalah Bapak Airlangga Hartarto.
Kenapa bisa begitu?
Karena dia ketum partai.
Dia ahli ekonomi.
Dan yang paling penting kalau dia menjadi cawapres Anies Baswedan,
Bapak Herzaky nggak jadi Kominfo.
Karena emang harus Pak AHY.
harus lah ya
Aduh, gak nyambung nih.
Udah intinya nih, intinya Pak, kalau kita simpulkan.
Untuk Pak Anies yang paling cocok jadi cawapresnya itu adalah muda.
Cerdas, dan dekat dengan agama.
Kita semua tahu siapa.
Oke, harusnya tadi ditutupnya pakai look at the star.
Iya, oke. Terima kasih sekali teman-teman dari Komisi co, Aldo dan juga Duto.
Nanti kita tunggu siapa yang akhirnya diumumkan oleh Anies Baswedan menjadi cawapresnya.
Apakah Mas AHY atau Bu Kofifa atau mungkin ada yang lain yang menimbulkan efek kejut?
Sekali lagi politik itu cair, kita nggak tahu siapa.
Dan penampilan dari Komisi co tadi sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Kita ketemu lagi Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.